Presiden Joko Widodo membuka sosialisasi tax amnesty di Bandung, Jawa Barat.
Bagaimana cara Presiden merayu para wajib pajak di sana?
Kita langsung saja bergabung ke Bandung untuk melihat bersama.
Ini adalah statement ataupun juga pidato presiden.
Hampir semua negara berebut investasi.
Semua negara berebut aliran uang masuk, rebutan semuanya. Terus kita sama. Kita juga ingin arus investasi masuk.
Sebenarnya masuk Indonesia.
Kita lupa bahwa.
Sebetulnya kita mempunyai uang banyak.
Tapi ditaruh di ada yang di.
Taruh di luar, ada yang ditaruh di bawah kasur, ada yang taruh.

Misalnya Pak Bambang punya di BDI berapa?
Saya tahu karena.
Komplit informasi itu ada di kantor.
Ada. Saya.
Berbicara.
Betul-betul saya itu memiliki data-data itu. Entah yang di Singapura, entah yang di Hong Kong, entah yang di
Swiss, di UK, kalau di BPS.
Itu uang kita semuanya. Kenapa kita harus berebutan?
Negara-negara yang
Ke negara kita. Sehingga kita buatkan payung hukum, bukan hanya.
Bukan hanya perpres, tetapi undang-undang.
Yaitu Undang-Undang Tax.
Amnesti hibah, amnesti pajak. Juga ada.
Kita hidup di Indonesia. Kita.
Indonesia. Kita berkembang.
Tinggal di Indonesia. Kita mencari rezeki.
Dengan kemudahan-kemudahan yang diberikan oleh pemerintah.
Kenapa?
Akbar.
Dan saudara-saudara sekalian.
Pertama 2016 pertumbuhan ekonomi.
Kita 4,94. Di triwulan.
Kedua, 2016 pertumbuhan ekonomi kita.
5,18. Ini uang tax amnesty belum masuk.
Banyak, belum. Belum. Nah, kalau nanti berbondong-bondong uangnya masuk, kita
Baru akan melihat geliat ekonomi negara kita. Saya beri.
Informasi bahwa sampai hari ini.
Baru 9,9 triliun.
Saya sering turun ke bawah.
Saya tanya, baik yang kecil, yang tengah maupun yang
Mendeklar harta simpanannya, baik aset maupun.
Maupun uang, Pak, baru ngitung-ngitung dulu, Pak.
Saya tanya lagi yang gede, gimana? Sudah minggu pertama Agustus kok belum masuk-masuk.
Jawabannya apa? Bapak belum tahu. Perusahaan saya kan 200 perusahaan lebih, Pak.
Kan ngitung satu persatu, Pak. Nanti kalau keliru Bapak marah.
Ya benar juga ya. Artinya ngitung satu persatu betul.
Nanti kalau sudah selesai Pak, saya akan juga menyampaikan kok.
Tapi saya ingin percepat kira-kira 2 minggu.
Artinya nanti pada minggu keempat.
Agustus atau minggu ketiga Agustus atau awal minggu pertama awal September itu yang akan banyak.
Feeling saya mengatakan itu.
Baik yang gede, yang tengah, maupun yang kecil.
Tapi jumlah pesertanya ini sampai 7 Agustus kemarin 1.294 yang sudah deklarasi tadi.
Sekarang tinggal yang belum-belum tentunya akan kita harapkan akan segera menyampaikan.
Jadi banyak sudah.
Sekarang berbicara masalah amnesti pajak.
Amnesti pajak itu apa?
Kemudian penghentian proses pemeriksaan dan penyidikan tindak pidana perpajakan juga bebas.
Itu, ini urusan hanya urusan pajak, jangan dibawa ke mana-mana.
Terus syarat ikut amnesti apa?
Syaratnya ya hanya mengungkap. Mengungkap harta yang disimpan.
Baik dalam bentuk aset di luar negeri maupun di sini.
Mengungkap deposito atau uang yang ada di luar maupun yang di sini, sudah.
Terus bayar tebusan. Udah.
Dan bayarnya nanti biar Bu Menteri Keuangan yang menyampaikan berapa, berapa, berapa.
Itu aja, simpel sebetulnya.
Terus kalau uang ini masuk ke Indonesia,
Atau uang yang di bawah bantal dikeluarkan.
Sebetulnya untuk apa?
Nantinya kita harapkan.
Pemerintah telah menyiapkan investasi jangka pendek.
Instrumen investasi jangka pendek sudah disiapkan.
Dalam bentuk apa?
Surat berharga negara, surat utang negara.
Dalam bentuk saham di bursa atau sukuk.
Kalau BUMN ada obligasi, ada saham, ada bond.
Semuanya sekarang disiapkan instrumen-instrumen portofolio itu.
Udah sementara ditaruh di situ kan juga nggak rugi.
Returnnya kan juga cukup lumayan besar dibanding kalau ditaruh di luar negeri.
Kalau di swasta bisa ditaruh di obligasi, saham, reksadana, bond, sama saja.
Atau di industri keuangan non bank.
Di produk-produk dana pensiun, produk asuransi.
Atau produk dana ventura.
Ini instrumen investasi portofolio yang bisa dimasuki.
Kemudian kalau uang itu masuk lagi.
Untuk jangka menengah, jangka panjang, untuk apa saja?
Kita ini baru gencar-gencarnya membangun infrastruktur.
Duitnya masih kurang banyak, anggarannya masih kurang banyak.
Dalam 5 tahun perkiraan kita 4.900 triliun.
Dari APBN kita perkirakan hanya dalam 5 tahun hanya bisa mensuplai 1.500 triliun.
Masih kurang banyak sekali.
Dari mana? Dari ini nanti.
Arus investasi masuk yang kita harapkan dari program tax amnesty ini.
Dari amnesti pajak ini.
Kemudian untuk apa?
Bisa saja kita dimasukkan untuk pembangunan pelabuhan.
Karena kita baru membangun pelabuhan yang besar-besar di Kuala Tanjung, di Sumatera Utara, Priok juga.
Nanti ada di Patimban, nanti ada di Makassar Newport, nanti ada di Pelabuhan Sorong.
Ini urusan pelabuhan, urusan jalan tol.
Hampir semua sekarang yang jalan-jalan tol sudah siapa yang mau beri, yang mau gabung BUMN silahkan.
Yang swasta ingin masuk sendiri silahkan.
Nanti Ibu Menteri BUMN biar cerita.
Yang di Jawa, yang di Sumatera, yang di Kalimantan, semuanya dalam proses dimulai, dimulai, dimulai.
Ini adalah peluang.
Ini opportunity yang bisa dimasuki oleh investasi langsung.
Dasar untuk pertumbuhan ekonomi dalam jangka sedang, jangka
Menengah, jangka panjang.
Kalau infrastruktur ini tidak siap, ya sudah, kita akan ditinggal oleh negara lain.
Ini kita harus cepat-cepatan.
Saya kalau perintah Menteri PU, perintah Menteri BUMN, tidak boleh lagi kerja hanya satu shift, enggak.
Ya Pak, tidak dua shift, tidak satu shift, dua shift.
Tidak dua shift, saya minta tiga shift.
Karena kita ditinggal oleh negara-negara lain.
Ingat, biaya transportasi kita, biaya logistik kita, itu 2,5 kali lipat.
Biaya yang ada, biaya transportasi, biaya logistik yang ada di Singapura, yang ada di Malaysia.
Karena apa? Infrastruktur kita nggak baik.
Infrastruktur kita nggak siap.
Tidak pelabuhan, tidak jalan, tidak rel kereta api.
Tidak.
Bandara tidak siap.
Sehingga biayanya menjadi mahal.
Dan cost itu dibebankan pada harga.
Sehingga sama harga-harga kita dibanding negara lain juga lebih mahal.
Nah, kenapa kita ingin basic kita ini, infrastruktur kita ini kita kejar.
Kalau kita ingin bersaing.
Kalau kita ingin berkompetisi dengan negara-negara yang lain.
Kalau kita ingin menang.
Kalau kita nggak ingin menang ya sudah.
Apalagi pembangkit listrik.
Pembangkit listrik ada yang gede ya, ada yang 2.000, ada yang
1.000, ada yang juga yang 500, ada yang 100.
Bisa masuk ke sini.
Ada yang batu bara, ada yang hidro, ada yang geotermal.
Nanti Bu Menteri BUMN biar menyampaikan.
Kemudian juga di bidang industri.
Saya kira kita membutuhkan lapangan pekerjaan yang banyak.
Industri garmen sangat dibutuhkan.
Industri tekstil sangat dibutuhkan.
Industri manufaktur sangat dibutuhkan.
Industri makanan sangat dibutuhkan.
Pasca panen, pengolahan.
Saya berikan contoh saja jagung.
Jagung itu kita masih impor 3,2 juta ton.
Impor kita, impor jagung kita.
Ini menanam jagung semuanya.
Masih impor yang
Impor-impor ini segera dimasuki.
Yang pegang uang ini.
Dimasuki ini kesempatan.
Supaya kita tidak usah impor.
Kita produksi sendiri.
Belum yang lain-lain.
Besar sekali dari luar.
Ini yang harus diselesaikan.
Dan saya yakin Bapak Ibu.
Dengan intuisi bisnis.
Peluang-peluang seperti ini.
Yang bisa dimasuki.
Kita harus bisa mandiri.
Kebangetan kalau nggak bisa menyelesaikan.
Saya sudah ngomong ke menteri.
Saya beri target-target semuanya.
Ini 2 tahun, ini 3 tahun.
Ini oke agak lama boleh.
Sapi 9 tahun, boleh 9 tahun.
Tapi konsisten dan rampung betul.
Jangan sampai lepas kita masih impar, impor, impar, impor.
Kemudian investasi itu apa lagi?
Setelah kapal-kapal ilegal asing itu.
Ditenggelamkan sama Menteri Susi.
7.000 kapal sudah berhenti.
Sekarang ini adalah kesempatan.
Untuk membangun industri cold storage.
Industri pengalengan.
Kan bikin.
jangan sampai ke daerah asing
jangan sampai dianggap
Jangan sampai kedaulatan asing.
Mau di Saumlaki di Indonesia Timur bagian selatan.
Mau di Ambon.
Mau di Natuna.
Ini sebentar lagi ini apa?
Pasar besarnya mau kita bangun dulu semuanya.
Mungkin 200-an hektar. Sudah.
Segera masuk, masuk.
Arus uang tadi.
Kemudian investasi di
Bidang pariwisata, target.
Kita sampai 2019.
Menjadi 20 juta turis.
Sudah ini targetnya target, memang target.
jangan sampai ke sana

Yang benar aja, bagus kita.
Tapi produknya harus disiapkan.
Produknya harus disiapkan.
Saya sudah wanti-wanti sama Menteri Pariwisata.
Jangan promosi terlalu cepat.
Produknya dulu disiapkan.
Kemasannya harus diperbaiki semuanya.
Kita sudah tentukan 10 destinasi wisata baru.
Selain Bali, Danau Toba.
Ini jalan baru garap semuanya.
Kemudian Bandara Silangit baru.
Saya hanya beri waktu untuk runway sama terminal.
Runtuhkan semuanya, bangun.
Saya beri waktunya.
Dirutnya sampai bingung.
Ternyata setelah kita lihat ke sana.
Orang kita ini bisa kalau diberi target itu kerja bisa.
Kerja kalau nggak diberi target terlalu enak.
Nanti janjian dengan saya, Pak, Oktober.
Maksimal Pak November.
Ya oke, berarti 8 bulan benar.
Dulu Silangit itu nggak ada yang mau terbang ke sana.
Garuda saya paksa.
Bulan ini Garuda harus terbang ke Silangit.
Aduh, tapi jangan tiap hari, Pak.
Tapi terbang sana dulu.
Terbang seminggu 3 kali.
Sekarang yang terbang ke Silangit sudah 5.
Bukan hanya Garuda saja.
Danau Toba satu.
Ini mau kita perbaiki semuanya infrastrukturnya.
Wakatobi, Morotai, Tanjung Lesung, Bromo Tengger.
Bapak Ibu bisa masuk ke sini.

Bikin tempat-tempat untuk entertainment apa.
Bisa bikin resort di situ.
Setelah itu sudah dimulai.
Pasti promosinya akan saya gencarkan.
Ini masalah promosi saja.
Kita kalah dari dulu.
Itu hanya masalah satu promosi.
Tapi kalau promosi didahulukan.
Kemudian orang nanti datang.
Tempatnya belum siap.
Masyarakatnya belum siap.
Nggak mau kembali lagi.
Saya sudah janjian dengan Presiden Xi Jinping.
Dia tanda tangan.
2019.
Akan datang kurang lebih 10 juta turis.
Ini sudah mulai.
Ada yang mau melesetkan.
Tenaga kerja dari Tiongkok 10 juta.
Orang-orang kita ini senangnya plesetan.
Yang 10 juta itu turis.
bula balik dah sampaikan turis
Bolak-balik saya sampaikan turis.
Sekarang sudah ada flight langsung.
Dari beberapa provinsi di sana.
Pak Gubernur Manado lapor ke saya.
kemarin pak gubernur manado lapor ke saya
Turis kami naik 1000%.

Pak, diberi banyak betul itu.
Tapi memang betul.
Karena dekat hanya berapa?
Manado kan banyak obyeknya.
Dibenarkan dan lain-lain.
Kemudian juga investasi yang jangka menengah.
Hitungan kita, kebutuhan rumah tahun 2016.
Masih kurang 13 juta rumah.
Kalau ekonomi kita naik seperti ini terus.
Ini harus diselesaikan.
13 juta rumah ini harus diselesaikan.
Kalau nanti arus uang masuk banyak,
Nanti akan membantu di sini.
Tentu saja Pak Gubernur BI nanti juga akan beri.

Bunga akan diturunkan.
Tapi kewenangan beliau tidak di kita.
Pasti akan seperti itu.
Karena likuiditas perbankan pasti akan liquid.
Kemudian yang berkaitan ini yang sering tanya ke saya.
Pak, gimana mengenai kerahasiaan data?
Kalau saya lapor datanya gimana, Pak?
Ini di dalam undang-undang itu coba nanti dibaca.
Sudah jelas bahwa ini tax amnesty ini.
Tidak bisa dijadikan dasar untuk penyelidikan.
Penyidikan dan penuntutan pidana.
Ini undang-undang yang mengatakan.
Dan tidak dapat diminta oleh siapa pun.
Dan tidak diberikan kepada siapa pun.
Ini satu, tidak dapat diminta oleh siapa pun.
Yang kedua, dan tidak diberikan kepada siapa pun.
Dan yang melanggar, nah ini yang melanggar.
Ini berarti yang di dalam.
Di petugas pajaknya, di dirjen pajaknya.
Yang membocorkan akan kena pidana 5 tahun.
Tahun tuh.
5 tahun, kurang apa?
Kemudian manfaat apa bagi ekonomi nasional?
Satu, pasti ini akan terjadi penguatan nilai tukar rupiah.
Yang kedua, peningkatan cadangan devisa.
Ini baru uangnya baru sedikit yang masuk saja Pak Gubernur BI.
Kemarin menyampaikan 4 hari yang lalu, enggak keliru.
Ada 111 miliar US, Pak.
Meloncat ke 111.
Cadangan devisa kita sudah naik.
Negara-negara lain cadangan devisanya turun, turun, turun terus.
Pak Gubernur BI menyampaikan cadangan devisa kita naik sekarang 111 miliar US dollar.
Jadi yang pertama, penguatan nilai tukar rupiah.
Yang kedua, peningkatan cadangan devisa.
Yang ketiga, peningkatan likuiditas perbankan.
Ya bank-bank kita nanti akan kebanjiran uang.
Entah yang naruh di deposito, entah naruh di rekening, pasti.
Sehingga nanti akan dana yang ke masyarakat juga akan semakin banyak.
Perputaran uang di negara kita akan semakin banyak.
Artinya yang terakhir ini, nanti pertumbuhan ekonominya juga akan naik otomatis.
Dan yang terakhir, tentu saja penerimaan negara juga akan meningkat.
Tidak dalam tahun ini, tetapi juga dalam jangka menengah dan jangka panjang.
Larinya ke mana-mana, tapi intinya pertumbuhan ekonomi kita akan menjadi lebih baik.
Kalau ini semuanya nanti ikut berpartisipasi, ikut tax amnesty.
Kemudian, siapa yang bisa memanfaatkan amnesti pajak ini?
Konglomerat silahkan, pengusaha besar silahkan, pengusaha menengah silahkan.
Pengusaha kecil silahkan, pengusaha mikro silahkan, yang belum punya NPWP juga silahkan. Karena
Yang UMKM yang omsetnya di bawah 4,8 juta itu hanya terkena 4,8 miliar, yang omsetnya per tahun 4,8 miliar di bawah itu.
Hanya terkena 0,5%, setengah persen.
Sudah setengah persen.

Jadi bukan untuk yang besar-besar saja ini.
Yang kecil-kecil manfaatkan ini.
Sehingga ke depan pembukuan baik, kalau sudah bukunya baik,
Mau meningkat ke pengusaha menengah, mau meningkat ke pengusaha besar, enak.
Ada yang bertanya lagi, Pak, ini undang-undang amnesti pajak kan digugat di MK. Nah,
Di Indonesia ini undang-undang nggak digugat apa sih?
Setiap undang-undang keluar pasti ada yang gugat.
Biasa-biasa saja buat saya.
Tapi yang jelas yang perlu saya sampaikan, bahwa pemerintah akan sungguh-sungguh.
Pemerintah akan all out untuk mempertahankan undang-undang tax amnesty ini.
Yang namanya all out itu ya nanti yang datang ke MK bukan eselon 3 atau eselon 2.
Menterinya langsung datang, Menko-nya langsung datang.
Membawa konsultan-konsultan mengenai pajak yang pinter-pinter.
Bayar nggak apa-apa, bayar ke konsultan, udah.